Bersama bayi perempuannya yang tertimpa puing-puing.

So it doesn't take Einstein to draw the link between that and rising wealth.
Forum yang mendorong diskusi sehat dan refleksi tentang awal mula Indonesia dibentuk.
Untuk kemudian menemukan apakah itu misalnya melalui publikasi yang bersifat tertutup.
Kemudian juga kesehatan yang terkait dengan inovasi seperti itu.
Kecamatan Rembokan, dan Kecamatan Tondano Selatan.
Tetapi munculnya dalam perjalanan waktu.
Ide ini lalu dirilis di GitHub dengan nama Sawa dan mendapat respons yang positif.
Cuma permasalahannya kemasannya ini belum dikemas dengan baik.
Nah, karena ada bakteri ini, virus tadi tidak bisa bereplikasi.
For your info, jangkrik adalah hewan nokturn.
Bahkan dalam sebuah acara di Jepang dinyatakan,
Untuk harganya, ikan lele ukuran jumbo dijual Rp15.000 hingga Rp16.000 per kilogram.
Kondisi naiknya harga dunia yang hampir 50% tentunya juga berdampak pada kenaikan harga gula di dalam negeri.
Aku
Ini diwakili oleh tokoh Reno dan keluarganya dengan masyarakat sekitar dalam konteks native people.
Ini kayak saya pusing itu karena bingung harus menentukan.
Data Wahana Lingkungan Hidup atau WALHI DKI Jakarta menyebut.
Maka dengan Bung Karno mendapatkan gelar pahlawan nasional itu, ia lulus terhadap syarat yang diatur di dalam undang-undang tersebut.
Memang di masing-masing lokasi ini dilaporkan memang sedikit sempit, sudah mulai susah untuk mencari akses untuk kesehatan.
Yang memiliki pengalaman pemerintahan di level nasional dalam hal ini sebagai Menteri Pertahanan.
Dinaikin kan itu kontravarian sekali ya.
Tidak ada satupun yang menganjurkan kopi.
Jadi pemuda desa bersama dengan banyak petani di desa bagaimana melahirkan produk dari desa.
Gue sempet sempet tadi kan gue searching Leonita tuh.
Apa saja ketentuan regulasi yang harus dilakukan oleh warga untuk melakukan perubahan NIK atau NIK? Baik.
Rakyat yang tinggal di Gaza.
Jadi karena salah ini kita.
Nggak bisa-bisa tuh di Belanda tuh dia. Berapa jam? Iya.
Potongan opak keladi yang kecil akan mengembang 3-4 kali lipat dari ukuran sebelumnya.
Karena kan di buah mengandung banyak vitamin, termasuk vitamin C sama mineral juga.
Kita bisa terjangkit ISPA ini sebagian besar karena sistem imunitas tubuh kita atau daya tahan tubuh kita yang turun ya.
Tergantung harga dan permintaan.
Pertama-tama, tempatkan baterai di dudukannya.
Di sini lebih asri, sejuk kayak gitu.
Kak, berarti pas SMA, pas asrama atau gimana, Kak?
Karena besok kami masih akan merakorkan.
Nah, lalu jadi memori ingatan dari konsep tetenger ya.
Seru banget di sini, banyak kayak game berkuda, terus ada panahan juga.
Dua-duanya itu perlu buat saling melengkapi sebetulnya.
Beberapa pertokoan juga yang berada di kawasan ruko juga masih terlihat tertutup.
Selanjutnya, perlu melakukan prioritas alokasi keuangan usai kenaikan BBM.
Melanjutkan juga, Melanjutkan, tapi tersayat-sayat.
Di Itali saya pakai ya ada aplikasi namanya Immuni. Jadi itu kita juga kurang lebih sama di Indonesia.
Tapi bagi saya pidato itu sudah sebuah pernyataan maaf ya.
Nah, itu kita masih bisa ada garansi.
Aneka varian durian bisa dipilih di sini.
Adapun tenaga kesehatan yang akan ditempatkan di sini akan ditunjuk oleh Pemkot Jakarta Selatan.
Jadi karena ada peralihan saya lihat antara dari Kementerian Pertanian.
Apa ya, saya tertarik dengan hal-hal yang bidang psikologi sendiri.
Menjadi acuan seluruh dunia.
Sharing aja sama teman atau siapa pun gitu kan.
Tapi kan waktu awal-awal Sinlui kan ada kekosongan pelatih kan.
Ini terjadi karena Bank Indonesia tidak menghilangkan pita magnetik sebagai sumber penyimpanan data di kartu ATM Anda.
Merasa terbantu sih, yang biasanya lakunya dikit, jadi lakunya banyak gara-gara ada online gitu.
Ada upaya-upaya lain yang terus dilakukan.
Sedangkan target pemerintah yang terdekat tahun 2025 itu.
Untuk itu perlu dukungan dari keluarga besar dalam proses tumbuh kembangnya.
Dan kreativitas dari tim pemenangan menjadi sangat menentukan.
Tapi ini kan di dalam pesantren, kalau dia usia anak tentu berada di bawah pengawasan kami juga.
Nah, hari ini itu publik Amerika.
Pelaksana Fungsi Pensosbud KBRI New Delhi.
Tapi kalau memang bisa dipastikan.
Kini, metode itu dikembangkan dengan alat bernama bipolar pen yang biayanya sebesar 2,7 juta rupiah.
Itu juga akan menjadi salah satu kendala penerbangan delay atau tertunda.
Prestasi Agus yang juga adik dari mantan pelari nasional Sintawati ini.
Bisa dipakai sebagai tabungan sampai beberapa lama.
Kedelai yang merupakan tanaman subtropis disebut menjadi penyebab tanaman ini sulit dikembangkan.
Nah, Ibu, dulu juga saya pernah tanyakan, tapi sekarang akan saya tanyakan lagi.
Atau mungkin beberapa sudah selama ini udah masak, Mbak, gimana mau lebih hemat lagi?
Tapi di sini tersedia beragam jenis bakso nih.
Itu tidak dianggap mereka jadi suspek juga gitu, hanya.
Berada di areal persawahan, Anda bisa
Air yang mengalir dimaknai sebagai sumber kehidupan.
Nah, berbicara soal impian untuk menuju Piala Dunia.
Kalau kita bicara mengenai retrofit tadi Anda katakan butuh waktu sampai 6.
Kedua laporan pertanggungjawaban Presiden Soekarno ini kemudian ditolak.
Yang sudah mencapai hampir 700 triliun.
Sebagai bagian dari sebuah ekspresi saling mendukung, saling menguatkan.
Karmel Mursalim, Soni Sulistiono, Jawa Barat.
Evi Hasanah adalah salah satu di antara 12 karyawan yang bekerja di industri rumahan minuman aloe vera pimpinan Alan Effendi.
Perlu diwaspadai sampai dengan sekitar satu minggu ke depan sampai sekitar tanggal 22 Mei.
Dari ukuran 4 sampai 8 mm.
Tidak pernah dihukum dengan kekuatan hukum yang bersifat tetap, dan yang paling penting tidak pernah berkhianat kepada bangsa dan negara Indonesia.
Jadi memang sangat tergantung sekali dengan cuaca dan musimnya.
Setiap hari, lebih dari 20 ton sayuran dari desa ini.
Terakhir mungkin bisa kasih.
Nggak tahu kalau misalnya bakalan dikasih pace untuk baca dan nyanyi di depan mereka.
Abah Lala yang punya nama asli Agus Purwanto.
Bahwa pemerintah telah menyiapkan insentif.
Bagi sebagian orang, ular apalagi anaconda tentu menjadi hal yang menakutkan.
Bapak-bapak, saya akan ke Pak Jayadi dulu nih.
Menuntun jiwa-jiwa yang kehilangan arah.
Kayak Fernando itu kasihan banget, itu bener-bener menurutku.
Tapi apakah kemudian masalah subsidi ini juga terpotret dengan baik?
Tiba-tiba kedutan ini di dekat alis.
Jadi aku nggak takut untuk makan di sini.
Di Jalan Raya Serang, Jakarta, kilometer 70, Kecamatan Kibin, Kabupaten Serang, Banten.
Saya dulu hanya sekedar hobi. Saya tuh hanya hobi memelihara, terus rawat sakit, oke saya bawa pulang.
Kita ada sudah 10, 12 tahun.
Kemudian juga mengalahkan Malaysia yang dianggap kita tim yang tidak mungkin lah masuk semifinal.
Agar memudahkan mitigasi pada masa mendatang.
Profesor Asha Rao, profesor matematika dan keamanan cyber di RMIT University di Melbourne, mengatakan bahwa ini adalah salah satu hal yang penting dalam laporan tersebut.
Miskin serat, tinggi sekali tepung dan gula.
Untuk yang itu memang.
Tetapi ini juga menjadi arahan yang cukup baik karena memang dengan cuaca yang tidak menentu.
Dan itu lumrah saja sebagai manusia.
Different. Everyone requires a tax file number.
Supaya bisa membantu mengendalikan gula darah, kolesterol, dan lain sebagainya.
Yang dianggap sebagai penghalang untuk penegakan syariat dan lain sebagainya.
Terkait dengan bagaimana kecanggihan teknologi untuk merekayasa cuaca.
Maksud saya itu seperti apa Ika Wirya kan bukan selalu, tapi di community center di Mount Waverly atau daerah Mount Waverly.
Dengan terlalu kuatnya sosialisasi nomor urut itu kepada publik.
Terlambat juga Pak Presiden Jokowi semestinya.
Terus kita di situ ada cocktail party yang maksudnya untuk networking.
Atau ke bawah kacang yang kurang bagus, dalam artian mungkin agak kisut atau agak hitam.
Iya, udah bisa monetize nih kan berarti kan udah aman lah.
Ya, berlabel aplikasi Jaga Semeru,
Dua di antaranya, Farida dan Siti, sudah tewas di tangan Wowon CS.
Karena itulah, banyak keluarga dengan keterbatasan biaya memilih untuk menitipkan anggota keluarga mereka ke tempat rehabilitasi sosial alternatif seperti Pondok Tetirah.
Misalnya registrasi trademark yang sekarang harus dilakukan di Kemenkumham.
Enggak, Cen, kalau PPLP tuh kalau nggak salah, negeri, kalau negeri juga punya negara ya.
Yaitu langsung merendam di dalam air.
Untuk menjual barang yang kita miliki.
Nah, turbulensi itu terjadi ada tiga fase.
Lu yang FIBA U18 juga terakhir ikut karena masih Jasmine ya kalau nggak salah ya?
Nah, di rumah ada sambal kacang kan, dicobain nih pakai sambal kacang.
Khitan dengan bipolar pen memakan waktu 10 hingga 15 menit, tergantung kondisi psikologis pasien yang biasanya diliputi rasa takut sehingga menyulitkan proses khitan.
Saudara-saudara, itu pandangan saya.
Sehingga otomatis hal itu akan membuat masyarakat Indonesia akan memilih membeli merek tersebut di luar negeri.
Pendengar, Selandia Baru baru-baru ini telah melarang penggunaan bahan kimia PFAS.
Nah, jadi kita lihat lagi angka-angkanya.
Kampanye politik sudah berakhir di tanggal 10 Februari 2024.
Keluarga, terutama orang tua sebagai lingkungan terdekat anak, seharusnya menjadi tempat yang paling
Pandemi itu kalau tiap Sabtu Minggu tuh lumayan dapatnya gitu ya.
Terima kasih Mas Aditya sudah bergabung bersama kami di
Tapi handphonenya di jarak di tempat lain gitu.
Tapi kita telah satu-satu dari poin pertama yang Anda sampaikan.
Yang pertama adalah yang berbasis keluarga.
Tetapi karena saya posisinya tadi di bagian dalam, saya tahu betul bahwa tadi di bagian dalam DPR RI pun juga sudah tidak terlalu banyak anggota DPR yang berada di sini.
Untuk bilang bahwa kepada milenial, subscriber mereka yang jutaan itu.
Sangat mengganggu aktivitas nelayan yang sehari-hari mencari ikan di kawasan danau.
Jadi sebetulnya apa sih yang ingin
Jadi suaranya IBL ini.
Sony menambahkan dalam berkendara, para pengemudi juga harus memiliki tiga sikap lain.
Tapi juga belakangan ini saya juga
Yang disusun oleh Melissa Compagnoni akan menjelaskan masalah tersebut.
Dan semuanya dalam kondisi aman ya, Pak?
Inilah sekelumit cerita seram yang terekam di kampung padat dan kumuh di wilayah ibu kota Jakarta.
Dan ribuan masalah itu mengkonfirmasi.
Tetapi hari ini kan Amerika itu bukan sekedar Yahudi.
Itu juga menggunakan TATP dari kelompok yang sama yang berasal dari Bandung juga.
Nah, di Jakarta ini dia kondisinya juga agak khusus.
Walaupun seperti apa, Pak?
Di masa-masa itu harusnya kita bisa kayak meyakinkan dirinya nih.
Pertandingan ini diwarnai debut gemilang dua pemain naturalisasi, penyerang 20 tahun Rafael Struick dan gelandang 19 tahun Ivar Jenner.
Yaitu gejala sisa yang mungkin menetap.
Sandal yang sudah jadi pun disortir dan dikemas.
Monica mengatakan ia terinspirasi para wanita tangguh.
Dan untuk membahasnya sudah bergabung melalui sambungan virtual.
Jadi intinya adalah Mendikbud kita ini sudah disorientasi.
Tetapi kalau kita dalami secara utuh, secara ilmiah di dalam peran kecoa di dalam ekosistem itu adalah itu.
Bahkan sebelum kenaikan harga BBM pun juga masih banyak pertanyaan sebetulnya di beberapa tempat.
Andi Batam, ini mereka semua memiliki.
Ya mungkin karena dari kitanya kan benar-benar pengen banget.
Dia pemilik 6 ekor kuda yang dijadikan dokar.
Silahkan Anda pergi ke tempat yang harganya segitu.
Jadi kalau kita musnahkan kan pasti ada kehidupan Yang terganggu. Yang terganggu.
Para kusir dokar ini mengaku cukup terbantu sekaligus bisa ikut menjaga budaya bangsa.
Yang jelas, apa pun yang ada pada diri seseorang.
Kalau masalah kopi, jangankan anak kecil, kita aja kadang suka sakit gitu.
Walaupun aplikasi dari Dukcapil itu sudah terintegrasi dengan aplikasi PPDB.
Kemudian tentunya kita akan mengecek lagi.
Itu membutuhkan waktu minimal 6 sampai 12 bulan.
Hakim itu harus melihat, merasakan.
Setidaknya anak-anak ini punya waktu seminggu.
Apa ada unsur kepentingan politis di dalamnya?
Secara spesifik, tiap orang kondisinya berbeda-beda.
Soalnya kayaknya lu juga udah ngomong ya basket di Indonesia.
Namun, izin BPOM tetap diperlukan.
Baku mutu lingkungan hidup juga berkurang jika air dikonsumsi atau digunakan manusia.
Tapi dia kalau dilatih pasti bisa bagus gitu loh.
Eh, tapi lu ketemu sama si Daniel tuh pas apa SMA ya?
Ya, citra perubahan itu.
Aku
Tentunya kami akan mengikuti apa pun yang ditetapkan oleh pemerintah.
Sekarang cuma ada kurang lebih ada dua.
Maka akan terjadi masalah besar.
Satu acuan ya bahwa.
Tapi menarik juga Pak Hanafi, kita bicara soal tradisi bulan Ramadan di tahun kedua pandemi ini. Selain mungkin virtual meeting yang dilakukan.
Citra satelit yang dirilis oleh Maxar pada Rabu menunjukkan perubahan signifikan pada Ukraina.
Berarti The Fed sekarang masih akan memprioritaskan itu sistem keuangannya untuk dijaga.
Ketika kami memasukkan data,
Nyali Linda tidak ciut meski tawuran menggunakan samurai.
Bahwasanya di tahun naga kayu, di mana naga merupakan simbol kekuatan.
Bagi masyarakat yang kurang mampu telah disediakan perangkat set-top box TV digital.
Pemerintah daerah, para aplikator ojek.
Yang non guru ini mau tidak mau harus mengikuti pola yang dinamakan tes itu.
Menjadi sopir taksi ketika sore hari Pak Pur dan istri berjualan belut dengan.
Kelompok ini atau orang ini mungkin perlu diamati itu.
Jadi banyak komunitas Indonesia juga yang ada di Melbourne.
Di sinilah yang menjadikan concern Bu Putri.
Sebenarnya kalau dari sudut pandang pengusaha, seperti apa sih melihat kepastian dari hasil ini lebih cepat dibandingkan misalnya harus dua putaran?
Tapi saya mengikuti perjalanan Pak Sulistiono waktu di Habitat dalam pendataan itu.
Ia melakukan hal tersebut karena tidak menginginkan anggrek khas Merapi nantinya punah.
Itu sih telatnya bukan karena jauh ya.
Usai sang kakak Gibran Rakabuming Raka dan iparnya Bobi Nasution terjun ke dunia politik.
Emosi kita dalam artian apa? Dalam artian.
Bahwa ada dinamika untuk melihat kedua perkara ini.
Walaupun martabak telur biasa dijumpai di mana pun.
Ini lebih ramai loh Mevri dibandingkan dengan pagi tadi saya lihat selang 2 jam ini semakin panjang.
Dokumen yang paling gampang dan paling banyak.
Para peneliti ini berharap dapat mengubah penelitian mereka menjadi proyek bisnis.
Oke, mungkin jadi intinya pemilihan makanan juga sangat penting gitu ya Mas ya, untuk kita konsumsi pada saat berbuka dan juga sahur gitu. Betul.
Meter persegi di rangkaian.
Karena jujur ketika saya ke New York ini saya bawa orang-orang kreatif di situ.
Misal tadi merujuk pada statement oleh Bang Erwin.
Alfito pernah menjadi moderator debat pada pemilu 2019 dan Pilkada 2019.
Jadi saya coba di sini di jalanan.
Kalau sesuai dengan harapan Bapak Jokowi, ya, harga beras kalau untuk DKI dan Jabotabek itu sudah turun.
Saya diajak Pade ke yang 50 meter. Wah, tinggi sekali.
Meski kini dikenal sebagai kesenian lokal Banyumas, konon lengger berperan penting pada masa penjajahan Belanda.
Sistem politik yang telah kita pilih.
Problem merit system di kepolisian ini kan juga.
Yang patah mungkin bisa kita patahkan atau kita biarkan, nanti insya Allah dendrobium akan tumbuh keki.
Itu dia penikmat Tonight Show dia itu.
Begitupun juga ketika logistik diimpor dari negara India, Australia, Thailand maupun Brazil.
Lulus pendidikan SMA, pria yang akrab disapa Bim Bim ini memutuskan untuk pindah dan bekerja di Jakarta.
Kita perkenalkan bahwa ini binatang ini berbahaya atau tidak.
Dialami, apa yang dirasakan.
Nah, jadi kecenderungan yang kita masukkan ke dalam mulut kita tuh kebanyakan adalah sesuatu yang berlebihan.
Sampaikan bahwa memang sampai dengan jam sekarang.
Tapi kan gini Pak, kalau dulu kan desa Tuksongo ini kan penghasil tembakau yang terbesar gitu.
Tapi ingin tahu nih Mas, bagaimana situasi COVID-19 di sana?
Konsumen Australia dapat yakin bahwa produk kosmetik yang mereka beli dari merek dan pengecer utama di Australia aman untuk digunakan.
terancam dengan kebebasan yang seluas-luasnya.
Untuk melanggengkan kekuasaan Pak Jokowi itu kan sudah berulang kali diupayakan. Ada penundaan.
Makanya saya turunlah sama RT berbicara lah, ngobrol-ngobrol gitu.
Karena yang terjadi tentu pemerintah nanti alasannya Anda kan sudah dimasukkan sebagai outsourcing saja gitu.
Mas Sofian, artinya pelakunya kemungkinan.
Yaitu alat sederhana saja, ini bukan alat ilegal ya.
Biasanya efeknya adalah.
Rumah Singgah Klo juga menerima keanggotaan yang berbayar sebesar Rp120.000 per tahunnya.
Terutama yang berkembang di Jawa Tengah.
Dengan produk, label atau logo yang terkait dengan yang mendukung Israel.
Dan tentunya seperti yang disampaikan oleh Mas Abed.
Sekali lagi kalau kita dalam konteks agama gitu ya.
Selama beberapa tahun ke belakang.
Kucing liar di sekitar rumahnya yang sempat ia rawat dari kondisi sebelumnya yang memprihatinkan.
Dan ini menjadi yang utama juga saat nanti keberangkatan mereka.
Mana yang enak di antara keempatnya.
Ini sangat penting, tentunya ini akan memberikan dampak yang sangat baik untuk perekonomian di Indonesia.
Sehingga tidak terjebak kepada kepentingan-kepentingan partai politik atau kepentingan-kepentingan sesaat.
Kota Batu menyajikan hawa sejuk pegunungan.
Yaitu dengan pola hidup yang sehat ya.
Kita mau update dulu dari Ibu Dian.
Dan ini kan pasti jadi pertanyaan ya.
Jadi ibu ini udah 20 tahun bikin pati aren ini ya.
Nah, saya belum melihat hubungan antara.
Nah, masing-masing karakter hewan juga punya filosofi tersendiri.
Birokrasi kita itu memiliki integritas yang baik.
Dan kita tahu juga kalau bicara kepentingan.
Pertama, sebetulnya anak-anak.
Alasannya itu antara lain adalah karena mereka memperoleh bantuan sosial.
Konstruksi perumahan dengan data yang menunjukkan New South Wales dan Victoria menduduki tingkat pelamar sebanyak.
Tujuannya itu untuk apa? Untuk apa?
Mungkin lu mau kasih pantun dulu kayaknya sebelum dipanggil.
Sudah melanggar undang-undang, kemudian.
Sebanyak 150 jiwa yang mendominasi lansia, ibu-ibu serta anak-anak hingga Minggu pagi harus bertahan di pengungsian di Balai Desa Prampelan, Kecamatan Sayung, Demak.
Tentu saja harus membuktikan kinerja dan legasinya.
Dan terima kasih sudah hadir bersama kami di CNN Indonesia Today.
Tapi tadi pengalamannya masih sedikit, wawasan Nusantaranya masih sempit.
Tadinya adalah sungai yang kotor.
Kita ajak juga kolaborasi sama komunitas-komunitas lain, kita ajak lari bareng.
Tapi kalau dari tahun ke-8, tahun ke-10, tahun ke-12 itu masih bakar uang,
Kalian mau jadi gede, kalian mau IPO, atau kalian mau dibeli oleh perusahaan yang lebih besar.
Sementara pengemudi truk pengangkut logistik non bahan pangan dan bahan bakar.
Agar lebih awet saat disimpan, daging aloe vera ditaburi bubuk asam nitrat, lalu direbus dalam air mendidih.
Apabila Coach Gibi bisa dipertahankan.
Yang akan semakin memperparah kondisi sulit tidur tersebut.
Pasang 3 buah spidol di sisi samping paper cup.
Saya kira teori psikologi itu memberikan jawaban yang cukup ilmiah.
Sehingga ia tak merasa khawatir apabila putrinya berlama lama mengunjungi TBM Bina Kreasi Muda.
Tapi dada kita tidak boleh bergerak.
Hakim di dalam menjatuhkan putusan.
Ya, tapi lebih kepada sarana.
Olahraga lari banyak diminati oleh masyarakat dari berbagai usia.
Sekarang kita lihat Bima Perkasa juga kalau kita lihat ngambilnya pemain yang sama juga.
Dan bertindak sebagai penyerap karbon bernilai miliaran dolar.
Di kebun yang dikembangkan oleh Alan Effendi, ada dua varietas aloe vera yang ditanam.
Sedikit menurun dibanding hari-hari pertama.
Di Provinsi Jawa Timur misalnya ditemukan di Kabupaten Lumajang dan Ponorogo.
Bukan semata mata untuk
Salah satunya untuk menjadi ilmuwan, kita bisa mengikuti kelas sains online.
Secara fisik ini tidak
Maksudnya lu masih ada latihan nggak berarti Louis?
Tidak seperti sebelumnya yang hanya sekedar duduk atau diam.
Ada juga Pak Prabowo juga di situ.
Apa yang perlu saya komentarin gitu kan?
Jauh dari kesan pahit, aneka jejamuan di sebuah kafe jamu milik Dewi Novitasari dipadukan dengan kenyalnya boba pandan serta jelly.
Lebih tegas apa yang mereka maknai sebagai.
Tetapi kalau misalnya nanti tidak diterima lagi lah ini otomatis mereka ini menjadi pengangguran juga.
Mulai dari ekonomi kerakyatan dan digital, investasi, pajak, perdagangan,
Itu satu. Dengan keyakinan saya bahwa
Tapi berarti lu mulai latihan dari pandemi kemarin atau baru-baru ini yang PON?
Yang diprediksi akan menjadi gaya sekaligus cara hidup masa depan masyarakat di dunia.
Bukan secara otomatis dia itu harus dibongkar, nggak bisa.
Tapi kuliah ke Amerika dengan ngambil broadcasting tadi ya Bung ya?
Sebetulnya yang paling penting itu adalah menjamin keselamatan pengguna.
Oh, sekarang udah bisa. IPH itu udah bisa sekarang?
Beserta sejumlah barang bukti berupa dua unit remote control.
Tinggal menunggu wisuda kan ibaratnya.
Tapi ada penambahan-penambahan partisipan dan pedagang kaki lima misalnya.
Sudah diketahui nggak, Bu, penyebabnya Kenzi ini gemuk berlebih apa dari pihak rumah sakit waktu itu?
Memang kalau kita bicara soal fondasi keuangan yang kuat.
Dari mereka yang seharusnya sudah berangkat karena delay.
Waktu COVID itu ada kegiatan menggambar di TBM itu.
Karena keluarga merasa pada saat gelar perkara ini tidak dilibatkan.
Dibuka selama 3 jam mulai pukul 6 hingga 9.
Kita untuk kesenian ini karena rasa dari hati.
Kita melihat masyarakat itu mulai dari yang termiskin sampai yang terkaya.
Yang notabene adalah melanjutkan ini.
Video ini pun viral dan mengundang banyak kecaman dari masyarakat.
Mungkin sekitar 15 harian.
Suhu dari mata air alami ini berkisar 43 derajat Celcius.
Pak Toto, pemerintah kan sudah mendanai pendidikan 20% dari APBN.
Tanah besar adalah induk logam kecil.
Kalau ada misalnya ada kecoa yang kita lihat, kadang-kadang orang nggak sengaja mites pakai kaki.
Kegiatan ilegal yang merusak hutan di Seruyan ini mengancam Taman Nasional Tanjung Puting.
Oleh sebab itu pada saat buka, kita harus punya satu kesadaran untuk bilang saya tidak akan melakukan yang namanya overkompensasi.
Kemudian memutuskan bersama dengan keluarga untuk pulang kampung.
Lenggeran dianggap sebagai bentuk permohonan doa kepada sang pencipta.
Salah satu alasannya adalah okupansi KRL yang belum 100%.
Macam petani, buruh, masyarakat adat.
Nah, tapi untuk lebih jelasnya lagi kita sudah terhubung dengan rekan kami, ada produser lapangan CNN.
Kemudian juga terkait dengan biaya yang akan dikenakan ke pembeli cukup kembali lebih tinggi.
Beruntung banyak koleksi yang masih dapat terselamatkan.
Dia melompat sekitar 6 atau 7 angkatan di atasnya.
Untuk mengetahui informasi terkini, kita tergabung dengan Fikri Rofiul Haq, relawan Medical Emergency Rescue Committee atau MERCY dari Gaza.
Dengan paket mulai dari Rp200.000 hingga Rp750.000.
Emas tuh nggak bakal bisa perform, Yuda.
Sudah bergabung, selamat sore dan salam sehat.
Namun hingga kini belum disediakan jaring pengaman.
Walaupun kami juga baru saja juga memperoleh ada satu mahasiswa juga yang mengikuti.
Wilayah Jakarta yang berada di Sesar Baribis memiliki potensi gempa dengan magnitudo lebih dari 6.
Dan inisiasi itu tentu kalau menurut pendapat saya sebaiknya dilakukan.
Termasuk mengkonfirmasi penerimaan lamaran Anda.

Di bulan Ramadan ini, ia bisa membawa pulang uang sedikit lebih banyak, yakni berkisar 3 juta rupiah.
Kalau nggak olahraga di rumah malah tambah mager, tambah sakit malah.
Tentunya KBRI Amman akan berupaya bisa memfasilitasi apa yang mereka perlukan.
Lu waktu di Sinlui itu emang sedikit orangnya ya yang ikut seleksi gitu?
Soal pembukaan keran ekspor ini.
Nah, selama itu terjadi.
Meskipun penyerapannya kuat, Profesor Samantha Thomas dari Deakin University mengatakan.
Sehingga nanti lawan mana pun kita siap menghadapi karena.
Krill is a building block of life on this planet.
Abdul Malik, Malang, Jawa Timur.
Dengan warna mencolok di setiap dindingnya.
Tetapi akan berlangsung lancar ya.
Kenapa Liga 2 permainannya lebih bagus dari Liga 1? Sentuhannya karena lebih rapih.
Ke atas ya, dari puncak itu ke atas.
Jadi biobakteri itu kita aplikasikan, itu ada beberapa bahan tambahan untuk menghidupkan biobakteri.
Pokoknya yang ada centang biru atau centang kuningnya gitu.
Ya, urusan atau kewenangan.
Oke, singkat Pak Indra, terakhir terkait dengan tim bayangan yang saat ini.
Waalaikumsalam, selamat sore Mas Bram.
Bukan suara Jokowi, kepercayaan orang kepada.
Disebut seafood tumpah bancakan karena porsinya besar cukup untuk 5 orang.
Makanya saya berharap ke depannya warga ini tergugah hatinya.
Food chains, food supply chains.
Perkembangannya cukup luas. Ini diambil setiap hari saja masih banyak. Apalagi sama sekali tidak diambil.
Apa sih yang akan Elon Musk lakukan pada Twitter? Bagaimana nasib Twitter selanjutnya?
Dan Pak Jokowi ini kan kader terbaiknya PDI Perjuangan.
Apa yang Anda bayangkan di dalam benak Anda ketika mendengar atau melihat serangga yang satu ini?
Tak sekedar jajanan biasa, namun terdapat juga kuliner legenda.
Tapi mereka cenderung pendiam dan ramah.
Taruhan online menjadi semakin populer dalam beberapa tahun terakhir.
Kita bisa merasakan suasananya, kompetisinya.
Pak Yuki, menarik tadi Bapak menyebut soal transisi yang smooth.
Lu pernah lawan PPOP nya si Dede gak? Scrimmage game atau friendly game gitu gak pernah?
Jelasin apa, karena dari keluarga.
Jadi pagi-pagi ada yang sarapan pakai daging gede.
Nanti biar nggak anu toh, Mas, nggak pecah.
Nikita ataupun kita masih terdaftar sebagai warga DKI.
Lalu bekerja dengan Dasawisma.
Terus Anda lihat di sini kaki-kakinya banyak rambut-rambut.
Apakah distribusi itu dikuasai oleh orang saja?
Meski demikian, teknik yang digunakan masih serupa, yakni Remote Access Trojan atau RAT.
Seperti ketika bantuan yang didistribusikan PBB.
Sejumlah calon penumpang mengaku belum mengetahui aturan ini.
Dan tentunya demokrasi di Indonesia.
Ini kita obrolin lah awal kali Kak Wenas juga sebenarnya kan kita juga udah nonton di berbagai banyak platform lah ya.
Jumlahnya secara tentu aparat lapas yang tahu ya.
Untuk mencegah adanya potensi korupsi di masa yang akan datang.
Tapi kalau menurutku ya All Star ya udah.
Wah, seru juga ini menikmati suasana perkampungan di Yogyakarta naik sepeda motor.
Lemari juga ada beberapa yang rusak.
Kayaknya udah enggak deh, cuman basket-basket doang di Balikpapan.
Kota besar dengan segudang cerita.
Pasifik juga kalau bisa dibilang, nggak tahu nih Coach Aris masih gak nih di Pasifik atau gimana nih?
Harusnya sih dengan denda 100 juta ya.
Yang dibawa ke klinik Amore untuk segera mendapatkan pertolongan medis.
Nah, ketika kita berpuasa, apalagi kalau di bulan Ramadan kita berpuasa kurang lebih 14 jam kan ya Mbak ya.
Dan harapannya bukan sementara, tapi seterusnya.
Hewan ini juga disebut jarang sakit.
Kalau kita mau perang kita tahu lawan kita medannya apa segala.
Atas temuan situs permukiman di Kecamatan Trowulan, Mojokerto inilah,
Lalu dibedakan dengan nyamuk Aedes aegypti yang ada virus dengue-nya.
Salah satunya adalah kontribusi di fase pemenangan.
Pemilik stand cetak kaos di salah satu mal di Surabaya Selatan juga mulai menerima pesanan kaos hingga 4 kali lipat.
Kemudian ingin rasanya ditunjukkan pertemuan itu terjadi.
Sehingga ya memang sumber daya manusia di Indonesia juga masih perlu masa orientasi untuk penguasaannya.
Ada juga makanan khas Italia seperti pizza.
Ini bisa kita lari langsung panjang gitu ya.
Sehingga menjadi lebih jelas dan terang perkara ini.
Tapi seharusnya tidak hanya unicorn.
Tapi realita kehidupan tak selalu seperti itu.
Air-air kecil karena ada sumber air.
Jadi intinya proses perekrutan ini adalah untuk merekrut panitia baru untuk melengkapi panitia baru untuk tahun 2000.
Karena penyesuaiannya terutama penggunaan ini.
Maka dengan cepat mereka ketika di approach oleh pihak yang menjadi pemberi iming-iming.
Resume adalah dokumen dua atau tiga halaman.
Terdiri dari 11 fungsi.
Kalau kita bicara enskripsi dari teks, kemudian mereka menggunakan sistem menggunakan chip virtual ya.
Mas Alan, ini kalau tanaman yang di sini kan ada dua jenis.
Itu melalui program sedekah sayur ke 100 panti asuhan.
Siapa pun yang mencalonkan diri mempunyai minat untuk mempromosikan Indonesia.
Yang terakhir, bagi Anda yang hobi bercocok tanam, ini cocok banget nih.
Berarti kalau tidur dulu berjejer semua dong di Iya.
Padahal untuk memulihkan kondisi psikis pasien perlu waktu yang tidak sebentar.
Demo-demokan oleh mereka lebih ke hak asasi manusia gitu.
Anggrek yang sudah siap untuk kembali ke habitat.
Kenapa alasan harga gula naik?
Di kawasan Jalan Bayam Gang 2, Bumi Ayu, Kota Malang.
Atau memang karena ini secara spontan saja sehingga deteksi dini tidak mungkin dilakukan?
Ini kan hak prerogatif dari presiden.
Yang disebut dengan kewenangan atau urusan concurrent.
Jadi biar si kerupuknya naik suhunya sedikit, nanti pas digorengnya lebih mengembang.
Berarti pas 20 tahun atau mungkin ada di bawahnya.
Tapi membangun SDM-nya untuk lebih baik lagi, lebih baik lagi, lebih baik lagi.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Pekan Raya Jakarta 2023 yang berlangsung selama 33 hari.
Sementara di rumah koran yang seperti yang Bapak lihat.
Jadi sekali lagi jika tidak ada tambahan lagi, terima kasih atas.
Penglihatannya berkurang cukup banyak.
Kalau kayak gitu pasti aku kasih solusi.
Itu terkait dengan kesehatan mental.
Ini agak berbeda dengan tape uli yang biasa dikenal di Jawa Barat. Kita
Karena kan selama ini mungkin startup identik dengan tren bakar uang tadi ya.
Minimal ke 150 atau terus ke bawah mendekati tim-tim ASEAN lainnya.
Jadi anehnya juga di situ ya.
Gak jarang nih kalau kita makan buah, kulit atau serabutnya nggak kita makan.
Apa yang ingin disampaikan oleh Arya untuk anak-anak di luar sana, karena sekarang banyak juga Arya yang obesitas gitu.
Padahal kita sangat menantikan tanggapan dari Kemendikbudristek ya terkait dengan tim bayangan yang 2 hari belakangan menjadi sorotan.
Sehingga kalau kita berhadapan dengan lansia, kondisi mental dan fisik ini kita nggak bisa pisahkan.
Meskipun dengan luar biasa tegangnya, hampir copot jantung saya, Mas, waktu pertandingan kemarin lawan Singapura.
Nempel, kayu udah lapuk. Jadi kita mulai mindah, mulai nol lagi. Jenis-jenis apa Pak berarti yang
Tetapi bagi yang sudah betul-betul bisa ditemukan bahkan terlaporkan.
Nah, dalam konteks ini kita lihat bahwa kenaikan harga.
Kita desainer top di Indonesia juga ketika kita ke New York atau ke Paris kita siapa?
Itu yang disebabkan yang namanya toxicity gitu.
Itu sangat signifikan untuk menurunkan harga di pasaran.
Atau penghematan penggunaan frekuensi sebesar 112 MHz.
Jadi kalau yang kemarin, apalagi yang Polri, ya, yang pertama dia bisa masuk dengan pakaian dia pakai.
Di antaranya lansia sudah diizinkan masuk, kapasitas pengunjung hingga 50%.
Ternyata masih harus membuat hidangan pendamping.
Apakah memang ada komunikasi yang dijalin juga dengan pihak 01 begitu, mengingat memang banyak hal yang sama yang sama-sama ditemukan pada 14 Februari lalu?
Akhirnya merilis hashtag tersebut. Ya.
Pertama kali setelah tadi acara dan juga melihat crowd-nya, what do you reckon?
Jadi pertama terima kasih dukungan publik, penonton, rakyat Indonesia kepada timnas kita.
Maka dari itu kami tidak menemukan solusi lain.
Siapa yang membeli Pertalite.
Kemudian kembali ke kampung menjadi seorang petani.
Kalau dilihat sih, kalau dari durasi.
Terus selain itu kita mempunyai divisi marketing, divisi professional programs.
Kalau berpotensi terhadap keselamatan, menurut saya harga mati bahwa uji coba operasi ini harus dievaluasi kembali.
Saat ini memang rezimnya Pak Jokowi ini menuju ke otoriter begitu. Nah, itu Mbak Rifana kan sudah
Itu sekedar prinsip-prinsip umum.
Beginilah ketika anak-anak taman bacaan dibawa berkegiatan literasi di alam.
Dan biasanya juga kenapa milenial yang jadi sasaran?
Karena konflik itu kalau dibiarkan terus-menerus yang kemudian menghasilkan energi negatif.
Industri thrifting pakaian bekas bermerek di tanah air mulai menimbulkan kontroversi.
Dibantu asisten rumah tangganya, Dewi meracik sejumlah bahan mulai dari jahe, kencur, kunyit, kayu manis, cengkeh, jeruk lemon, dan apel yang ia pesan dari Pulau Jawa atau dari para petani setempat.
Maka kembali diajukan di tahun 2000.
Selain itu, pelaku juga akan memasang kamera kecil di daerah tombol.
Realisasi untuk Ramadan dan.
Untuk verifikasi terkait dengan jalur PPDB.
Itu artinya saya menyimpulkan bahwa
Tidak keluar dari itu karena.
Kendaraan tuh paling sering tuh kalau saya dengar yang generasi senior.
Untuk keberlangsungan shelter, Rumah Singgah Klo membuka jasa transpet atau jasa antar jemput hewan peliharaan untuk menambah pundi-pundi pendapatan.
Yang kedua menurut saya memang honorer yang ada.
Karena New York Fashion Week ini adalah ajang pertamaku setelah Asia gitu.
Apalagi ketika kita bicara masyarakat Indonesia.
Dan ini sekarang ada teknologi-teknologi baru.
Kalau kita bicara mengenai mata uang kartal.
Saya juga lihat di sosmed.
Memberi kita gambaran tentang ekspektasi umumnya.
Rian Fernando, Dwi Agung Yuldiarto, Bekasi, Jawa Barat.
Itu bisa muncul gangguan irama jantung yang tentu bisa berakibat fatal.
Itu yang sampai hari ini ya.
Penilaian lining juri itu dari seberapa dekat kita sama outer luar.
Mungkin kita bisa nanya ke Sari dulu nih.
Sementara makin kecil angka, makin sehat udaranya.

Di naga, naga sendiri itu adalah merupakan tanah.
Jadi sebuah kombinasi permainan yang untuk banyak tim sangat merepotkan.
Ikan lele jumbo ini memiliki segmen pasar tersendiri.
Mereka sangat, ya maaf ya kalau misalnya minum bersama kamu walaupun puasa gitu.
Sehingga kita bisa pastikan ini kondisinya pesawat dalam kondisi stabil.
Nggak bagus tuh ciri-cirinya gimana, Mas? Anunya, Mas, untuk
Sekarang ini jumlahnya tidak sedikit ada di tanah air.
Yang mewakili TNI, Polri, dan Kejaksaan Agung yang saya hormati.
Oke, Mas Akmal, itu kan tadi dilihat dari luarnya ya, jadi kelihatan kinclong di luar, tapi sebenarnya di dalamnya itu masih banyak masalah. Tapi itu untuk overall liganya. Kita ke klub pesertanya.
Kadang-kadang ketika dalam penerbangan kondisi stabil.
Kamu juga harus ikut sholat, kamu juga harus ikut beraktivitas, ikut senam, dan seterusnya, dan seterusnya.
Itu harus dipastikan segitu, jangan ada tambahan setelah diumumkan.
Pemerintah juga punya kewajiban memulihkan kondisi lingkungan hidup.
Maksudnya nggak ada mes, nggak ada apa gitu, nggak?
Bahwa di sini sudah ada ikan asin dan juga banyak sekali ya di sini hamparan ikan asin yang sedang dijemur di bawah sinar matahari di salah satu tempat pengasinan kawasan Kalibaru, Cilincing, Jakarta Utara.
Yang berjarak sekitar 500 meter dari rumah Fitri.
Dan kemudian ini melibatkan seorang ketua Satgas Merah Putih lah.
Dulu, hampir setiap rumah di 7 dari 9 RW di Desa Wedoro, Waru, Sidoarjo, Jawa Timur memproduksi sandal dan sepatu.
Meski sudah mengalokasikan budget, banner, dan souvenir berkisar 100 juta rupiah.
Mereka berangkat pada pukul 5 sore, kemudian sudah sampai pada keesokan harinya pada pukul 6.30 pagi.
Jika terdapat kronologi peristiwa yang tidak lengkap dalam dakwaan yang dibacakan, maka tim kuasa hukum akan mengambil langkah eksepsi.
Biasanya kalau pembeli biasanya dari luar, rata-rata Pulau Jawa dan Bali.
Untuk mempercepat program vaksinasi PMK.
Kami akan membahasnya dengan dokter spesialis Ronald Pakasi.
Tapi kan ini kenang-kenangan saya dari teman saya.
Akhirnya mutusin ngambil Hang Tuah gitu kan.
You should always be notified by email. And if you've been
Tiap kejadian dari basket, dari seri.
Mulai hari ini penjualan tiket konser band Coldplay resmi dibuka.
Atau misalkan seperti botol sampo ataupun botol minuman seperti ini.
Dengan nutrisi yang baik, kaya antioksidan, kaya vitamin-vitamin, terutama vitamin C, vitamin E.
Mungkin sapinya tidak hanya menderita satu penyakit itu saja, mungkin penyakit-penyakit yang lainnya.
Penyebabnya ada tekanan atmosfer, kemudian gelombang gunung, cuaca, badai, dan aliran jet.
Keramaian juga terlihat di pusat belanja di kawasan Dewi Sartika.
Pembahasan RUU DKJ menuai polemik menyusul pemberian wewenang Presiden untuk menunjuk langsung Gubernur Jakarta.
Akhirnya kayak istilahnya kayak harimau dikurung gitu, tiba-tiba masuk negeri langsung.
Peta jalan pendidikan Menteri Nadiem ini untuk mentransformasikan, merubah sistem pendidikan Indonesia ini agak kurang jelas.
Selain soal sampah nih Pak Jamal,
Sensasinya sama dengan menunggang kuda asli loh.
Setiap warga yang berkunjung wajib memindai QR code.
Tercatat, Agus telah memegang rekor nasional di nomor 5000 meter.
Ya, kami sendiri sudah koordinasi.
Lebih berolahraga untuk menjaga kesehatannya.
Ada cara konvensional, ada pula metode yang lebih modern.
Jadi yang kita harapkan bahwa ini merupakan angin segar untuk meletakkan rencana dan landasan untuk sukses jangka panjang.
Dan acuan dari kartu keluarga sendiri juga ada peraturannya dari Permendagri.
Kalau di kategori KonMari Method, untuk sentimental item.
Baik itu datang dari APBN maupun datang dari masyarakat seperti melalui jalur mandiri di BTN.
Ya, olahraga lari pada akhirnya memiliki makna yang begitu besar bagi sebagian orang, terlebih bagi seorang juara Asia Tenggara, Agus Prayogo.
Harus bisa mengomentari game 100%.
Kemudian ada vaksinasi dimulai, masyarakat merasa sudah selesai.
Baik, kalau untuk IHSG saya perhatiin.
Dengan Kedubes di sini, sama Ibu Menlu juga, Ibu Retno sudah ada komunikasi.
Dalam sebulan, 10 hingga 15 ekor disembelih untuk diolah menjadi aneka kuliner domba.
Artinya ini adalah tantangan dari seseorang yang menjadi kepala kementerian.
Tahun kurang lebih tahun 30-an. Nah,
Kemudian adanya fenomena bahwa kita merasa pencapaian hidup itu juga dilambangkan dengan status status sosial.
Ya di luar masalahnya lah ya.
Kalau misalnya terjadi kondisi-kondisi yang tidak kita.
Tanah yang digunakan disarankan tanah pasir yang diberi sedikit kompos atau pupuk organik.
Ini merupakan bagian dari janji kami untuk bisa memberikan pelayanan kepolisian.
Bisa lawan dia gitu kan. Ya udah akhirnya.
Sebenarnya sama saja musim kemarau, musim penghujan.
Kepala negara, kepala pemerintahan.
Semuanya nggak merasa risih sama kehadiran kita ya.
Jadinya ya ini PR juga sih buat para pemain forward ya, kalau bisa dibilang forward.
Paling possible dan rasional karena.
Yogyakarta, Makassar, Gorontalo, Medan, Kupang, dan Timor Leste.
Dia bisa satu tadi itu memicu asma.
Yang ini bisa diidentifikasi pada saat pemeriksaan tumbuh kembang bayi.
Ya Ferdi, selamat sore. Kalau kita kilas balik mungkin sekitar setengah jam ataupun 40 menit yang lalu, yakni sekitar pukul 4 sore lewat 10 menit, ini suasananya cukup panik sebenarnya.
Many of whom who live in Western.
Menurut Agus Dwi Susanto, guru besar Pulmonologi dan Respirasi Universitas Indonesia,
Oke, selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam.
Dari 700 itu Mas Bim hafal semua tuh nama-namanya?
Nah, jadi menghempas semua kejahatan atau keburukan dari kita gitu.
Inilah yang menjadikan kesenian ini merakyat.
Judulnya TAP MPR nomor 1 tahun 2003 tentang evaluasi dan peninjauan seluruh status hukum dan materinya.
Serta sebagai sumber pakan.
Ini tari pakai topeng besi, rasanya gimana?
Dan akan kita lombakan di situ.
Kita lihat kalau ternyata beliau menunjukkan ketidakmampuannya membangun SDM.
jadi tuh layaknya salah satu program operasi ini kita lihat itu berada diwasgamai dari pos pemantauan h sprechen kita reserve bank of extent
Sebab bila tanah ini sampai bertekstur seperti pasir,
Begitu ada suara kencang sedikit dia udah panik.
Budian, Wali Kota Bogor menyatakan setidaknya ada 3
Dan yang lebih istimewa lagi, ini saya colekin.
Saya Yudi Yudawan, terima kasih atas kebersamaan Anda. Sampai jumpa.
Fase di mana aku udah berminggu-minggu.
Terakhir kan terjadi kehadiran insulin pada saat di mana kita makan malam kan.
Maka mereka yang belajar hukum internasional.
Pertama adalah tentu variabel dukungan Jokowi.
Secara politik, pidato Ibu Mega ini adalah deklarasi terbuka.
Gitu ya untuk mendapatkan edukasi itu. Yang ada ya hanya given ya, sesuatu yang mungkin turun temurun.
Akan memimpin jalannya debat perdana calon wakil presiden.
Karena umur juga nggak bohong gitu kan.
Kemudian kurangi konsumsi garam, kita merujuk pada anjuran WHO.
Dilansir oleh CNBC Indonesia, kehadiran kembali TikTok Shop ini disampaikan oleh Asisten Deputi Pembiayaan dan Investasi UKM Kemenkop UKM.
Sesar aktif ini perlu diidentifikasi dan zonasinya dipetakan.
Profesor Tasker maupun Dr. Clark percaya bahwa diperlukan.
Tidak memenuhi standar ketenaga kerjaan.
Seperti dijadikan makanan krecek.
Kalau saya baca hari ini harga.
Itu hanya 15 menit.
Oke, maka sangat penting ya untuk bisa mengenali.
Karena HPP-nya 21, ketika harga telur itu 23 aja.
Nah, oleh karena itu dalam konteks
Itu sediakan aja yang eksklusif.
Lebih besar. Dan biasanya ada ketimpangan itu tentu berdampak pada.
Tapi infonya sih kalau memang tidak ada indikasi gejala atau apa pun.
Salah satu hidangan andalan adalah lele oseng brambang.
Karena kami sebagai organisasi juga.
Karena sudah membantu mungkin ya, dengan adanya lidah buaya itu sudah membantu kami ya.
Pondasi keuangan yang kuat.
Kasih gaji sesuai UMP yang ada di Jawa Tengah.
Iya, dia memang makannya juga saya atur. Kalau seandainya pagi makan, siang nggak, ntar makannya sore gitu.
Yang kedua adalah penjajahan harus dihapuskan.
Saingannya adalah Pak Prabowo gitu.
Maka besar kemungkinan partai-partai yang berada di kubu 02 pasti akan masuk dalam jajaran partai pemerintah.
Tetapi diakui atau tidak, dalam konteks undang undang kementerian negara, per hari ini ditetapkan hanya 34 kementerian.
Nah, iya itu juga selain enak, terus juga bisa diambil dari pohonnya. Oh, berarti.
Itu yang menurut saya selalu jadi dua sisi bermata dua.
Namun ia menyadari serangan yang dialami disebabkan oleh pola makan dan pola hidup yang tidak sehat.
Bisa Bang Yos? Apakah bisa jelas mendengar suara saya?
Ya, semoga saja itu rencana tidak meleset.
Bahwa seorang tokoh nasional dapat memperoleh gelar pahlawan nasional dengan syarat banyak sekali, di antaranya adalah.
Nah, ini kenapa udah ngimpor ya?
Dan caranya juga bisa juga dengan cara dipegang.
Sehingga pada berikutnya kami naikkan pada proses penyidikan. Baik.
Berarti kita sisihkan tiap bulannya.
Ya, seluruh sekolah yang ada di wilayahnya.
Karena zaman sekarang tuh fashion itu harus transparansi.
Sehingga di Palembang yang notabene kantong-kantongnya cukup besar.
Kemudian itu berat badan saya juga sudah lebih dari 100 kilo pada waktu itu.
Kan sama aja kayak sakit fisik.
Demam berdarah denggi memiliki gejala awal yang khas.
Perasaannya itu ada crunchy-nya dari tulangnya nih.
Biasanya itu hal praktis gitu ya. Terus.
Oh gitu, senang Ya, ya. Jadi ya yang ya.
And we're so happy to be here. Yeah, we're so blessed.
Siapkan untuk jadi moderator debat itu.
Menurutnya, langkah terpenting dalam menghadapi stres adalah memiliki stres manajemen yang baik.
Pandangan Bungkus sendiri seperti apa sih untuk ke depannya begitu?
Kini menjadi salah satu rujukan warga yang memiliki anggota keluarga ODGJ atau pecandu narkoba.
Menarik dan butuh kematangan tiga poros ini untuk mengkalkulasi pola pergerakan untuk memenangkan pertarungan.
Upaya Rohman Gumilar meningkatkan literasi bagi anak-anak desa Kadakajaya.
Menurut saya agak menarik ini sebab di.
Buat ketemu sama kakeknya. Kita manggilnya bukan kakek sih.
492 penerbangan atau flight, Mevri, ini artinya ada selisih 88 penerbangan.
Kemudian muncul angka secara nasional.
Tinggi negeri untuk menentukannya.
Risnauli menambahkan, masyarakat perlu terus diedukasi terkait prosedur CPR.
Nah, bila mana Anda sudah mulai masuk nih ke dalam kategori itu, maka Anda harus masuk ke konsep yang namanya financial therapy.
Ya, sebetulnya belum ada riset yang cukup presentatif.
Isu isu ideologis, etis, dan penegakan hukum yang disampaikan oleh Ibu Mega.
Pada 2016 lalu, publik sempat dihebohkan dengan bocah laki-laki berusia 10 tahun.
Prawira Bandung ini adalah mereka udah menemukan nih.
Vaksin berbayar untuk orang mampu itu memang apa?
Panjang umurnya, dilimpahkan rahmat, rezeki, hidayah oleh Allah Subhanahu.
Karena menurut Elon Musk perlu banyak touch up di Twitter ini.
Menjadi sulit yang terpisahkan gitu.
Di mana makan sehat, sayur dan buah, dan juga kurang.
Kecurangan penjualan BBM ini meraup keuntungan sebesar 4 hingga 6 juta rupiah per hari.
Kucing rescue itu paling banyak yang dipotong mungkin kakinya ya.
Itu bahwa setiap orang memilih media yang akan.
Ada yang 15 tahun sudah bisa dipotong.
Ke psikolog, aku mau kasih pesan.
Saya sampai sekarang masih lebih suka duduk di tepi lapangan sambil melihat orang basket teriak-teriak di pinggir lapangan.
Ketika saya dibilang ke New York, saya cari dong gaya gaya New York itu seperti apa.
Setahu saya kalau yang berbasis VR AR itu perkembangannya tidak terlalu bagus.
Apalagi R sebagai Polri.
Sampai dia mendapatkan sebuah titik kesunyian diri yang dia menganggap adalah.
Disampaikan oleh Presiden Joko Widodo untuk mewakili negara dan bangsa ini.
Nah, di situlah nanti kita bisa dapatkan bahwa mayoritas dari 40% terbawah ini bisa terus kita topang.
Awalnya, Haris membantu sambil belajar membuat sandal di industri rumahan milik orang tuanya.
Sekarang kalau ada pemanggilan gitu, jarang banget ngeliat-ngeliat dari sekolah gitu.
Klub harus menyampaikan surat pernyataan bebas utang.
Dan untuk mengetahui perkembangan terkini di Jayapura pasca gempa kemarin, kita sudah terhubung melalui sambungan telepon dengan Andre Kirwel, jurnalis Transmedia.
Dan kemudian ada peran dari jaringan yang bersifat mengintermediari.
Oke, tapi kalau kemudian saya ingin, apakah bisa ini ya, dicocokkan begitu dengan apa yang terjadi tahun kemarin kan ini mirip kemudian.
Bukan dimanfaatkan untuk transportasi umum.